Ya, lantas bagaimana pengejaran terhadap pelaku penembakan anggota TGPF Intan Jaya? Sudah terhubung bersama kami dengan Kabid Humas Polda Papua Kombes Pol Ahmad Mustafa Kamal.
Selamat malam Pak Kamal, bisa mendengar suara kami?
Selamat malam, Mbak Fani.
Pak Kamal, ini bagaimana update terbaru terkait perburuan pelaku penembakan anggota tim TGPF Intan Jaya, Pak?
Ketika kemarin dalam perjalanan kembali olah TKP, ya tepatnya pas hari Jumat, ya tim TPGF itu arah ke kota kabupaten.
Ternyata ditembaki oleh kelompok kriminal bersenjata.
Dari rombongan itu yang paling terakhir adalah mobilnya Pak Bambang Purwoko dan Sertu Faisal yang melakukan pengawalan.
Orang tersebut kena luka tembak dan kemarin sudah dievakuasi dengan pesawat TNI Angkatan Udara.
Dari Timika ke Jakarta, yang dari Intan Jaya ke Timika menggunakan heli dari TNI Angkatan Udara.
Mudah-mudahan beliau keduanya segera sembuh.
Terus kemudian ketika pasca terjadinya penembakan, anggota TNI Polri yang ada di Sugapa.
Langsung melakukan pengejaran terhadap kelompok kriminal bersenjata.
Perlu kami sampaikan di sana ada beberapa kelompok, termasuk kelompok besarnya adalah Sabinus Waker.
Tadi hari ini itu Koramil persiapan di distrik Haji Dipa itu siang ditembakin oleh kelompok kriminal bersenjata.
Rekan-rekan yang ada di Koramil persiapan melakukan balasan sampai sore.
Karena di beberapa dekat dengan Koramil itu ada.
Ya, rimbun ya.
Ini yang tentu menjadi titik rawan.
Bantuan daripada rekan-rekan TNI yang ada di Koramil distrik kita di Pras.
Ya, lalu Pak Kamal, apakah penembakan ini ada kaitannya Pak dengan kasus-kasus yang menjadi objek penelitian TGPF?
Ini kasus di Intan Jaya.
Waktu Januari sampai September ini cukup besar jumlahnya.
Ya, ada sekitar hampir 20 kasus ya.
Termasuk yang mengakibatkan warga sipil dan anggota TNI Polri yang ada di sana.
Terus kemudian yang baik yang ada korban maupun tidak ada korban.
Jadi rangkaian peristiwa ini sudah dari akhir 2019.
Hingga 2020 hingga bulan ini.
Ini cukup intensitas untuk di Papua.
Selain di Nduga adalah di Intan Jaya.
Karena kita tahu bahwa Intan Jaya ini kan aktivitas kepemerintahannya tidak maksimal.
Karena saat kemarin-kemarin Bapak Bupati berada di Nabire.
Tentu pengendalian pemerintahan terkendala.
Karena beberapa peristiwa juga terhadap.
Staf dari kesehatan ketika akan mengantar obat-obatan COVID.
Di beberapa distrik yang ada di sana juga menjadi korban kelompok kriminal bersenjata.
Mereka curiga bahwa warga masyarakat atau PNS-PNS yang akan melakukan pengobatan itu adalah.
Informan atau anggota TNI dan Polri yang ada di perkampungan.
Bahkan mereka ke sana untuk memberikan pengobatan.
Atau vitamin-vitamin yang diperlukan oleh masyarakat di Kabupaten Intan Jaya ini.
Pak Kamal, ini di media sosial juga ada nih Pak pihak KKB.
Yaitu TPNPB OPM yang mengakui penembakan terhadap TGPF.
Dan menolak TGPF bentukan pemerintah.
Ya, tentu ini semua kan atas kebijakan perintah dari pimpinan kita.
Dari pusat, dari presiden melalui Menko.
Terus kemudian tim itu kan untuk melakukan pengecekan, penelitian.
Sesungguhnya bagaimana peristiwa tersebut.
Kemarin kan tim juga disampaikan oleh tim 2 yang datang ke Polda dan ke Kodam.
Dan ke Pemda untuk mendapatkan informasi informasi yang.
Apa-apa yang terjadi di Papua, khususnya di Intan Jaya.
Dan lebih khusus terhadap meninggalnya pendeta.
Ini tentu kita berikan informasi.
Bagaimana situasi Papua pada umumnya, khususnya meninggalnya pendeta.
Rangkaian peristiwa di Intan Jaya kita sampaikan.
Bahwa kekerasan itu bukan dialami oleh TNI Polri.
Tapi juga dialami oleh warga masyarakat sipil yang sudah lama aktivitas di sana.
Bahkan juga terhadap PNS yang tadi saya sampaikan.
Bahwa mereka datang untuk memberikan pengobatan.
Ternyata dia curigai bahwa mereka ini dianggap informan dari TNI Polri.
Padahal mereka sengaja.
Asli Papua, bukan pendatang.
Jadi mereka ini pukul rata saja, tidak melihat rasa kemanusiaan.
Apa yang sesungguhnya yang diperselisihkan antara mereka dengan kita.
Jadi prinsipnya bahwa tim TGPF itu kita dukung semaksimal mungkin.
Agar tabir peristiwa tentang meninggalnya pendeta itu bisa terjawab.
Siapa sesungguhnya pelaku yang melakukan.
Pembunuhan terhadap pendeta tersebut.
Ini yang kita inginkan.
Tapi kenapa mereka malah melakukan kekerasan?
Dengan menembakin tim itu.
Sepakat tidak sepakat, setuju tidak setuju itu nanti.
Tapi kita pembuktian yang perlu kita sampaikan.
Karena dari tim itu juga sampaikan bahwa ini kan non Rusia.
Tentu nanti kalau berkaitan dengan hukum, tentu dari kepolisian.
Sebagai penegak hukum untuk melakukan tindak lanjut apakah.
Penyempurnaan daripada olah TKP, terus kemudian pemeriksaan para saksi-saksi.
Untuk mendapatkan bukti petunjuk atau keterangan saksi.
Atau bukti itu sendiri untuk terkuaknya dari suatu peristiwa tersebut.
Ya, baik. Terima kasih Kabid Humas Polda Papua.
Kombes Pol Ahmad Mustafa Kamal sudah bergabung bersama kami hari ini.
Di CNN Indonesia Newsroom.